Seorang ayah dan kakek dipukuli oleh polisi pada hari Minggu 17 Mei 2015 di Guimarães, Portugal.
Setelah perayaan kemenangan Benfica yang memenangkan gelar Liga kedua berturut-turut mereka.
Usai tanding imbang 0-0 melawan Vitoria Guimaraes.
Sang ayah ditahan oleh polisi setelah insiden tersebut.
Dalam video yang ditunjukkan oleh CMTV,
Terlihat beberapa polisi tengah berunding dengan seorang ayah, kakek,
Dan dua anak laki-laki yang berumur 9 dan 13 tahun di luar Stadion De Afonso Henriques.
Video tersebut menunjukkan seorang polisi tiba-tiba menjatuhkan sang ayah ke tanah.
Dan memukul sang kakek ketika ingin mencoba intervensi aksi kekerasan yang dilakukan polisi tersebut.
Sang ayah kemudian dipukul oleh tongkat di depan anak-anaknya.
Media Portugal mengatakan bahwa dalam sebuah catatan laporan polisi.
Salah seorang dari mereka dituduh meludahi polisi dan kemudian hal tersebut.
Dianggap sebagai ketidakpatuhan terhadap otoritas.
Kementerian Dalam Negeri Portugal telah mengumumkan penyelidikan atas insiden tersebut.